Tante nggak tahu, makanya Tante mau bantuin Bu Ati dulu. Kasihan kalau dia harus ngurusin sendirian.
Semoga anak kita cepat sembuh ya. Iya, nanti Tante sampein. Assalamualaikum. Billy, kamu ngikutin aku? Mau apa lagi?
Sih kamu? Sayang, kamu jangan berpikir seperti itu dong. Lebih baik kamu ikhlasin dia pergi ya.
Mungkin dia memang gak mau tinggal bareng kita, sayang.
Kamu tuh lebih baik gak usah ngomong daripada buat emosi.
Baru aja aku bisa ngambil hatinya Mas Vero.
Sekarang dia kesel lagi sama aku.
Tasya itu selalu aja jadi penyebab hubungan aku sama Mas Vero semakin keruh.
Nyonya beneran gak tahu kalau Anastasia pergi.
Maksud kamu apa ngomong seperti itu?
Karena cuma kamu kan yang gak suka sama Tasya selama ini.
Mas, aku gak pernah berpikir untuk bikin Tasya pergi.
Aku gak nyangka ya, Mas.
Kok ternyata aku sejahat itu di hadapan kamu?
Tapi Meli udah cari ke mana-mana gak ada, Pak.
Mbak sekarang bisa cari ke apartemen dan saya cari di jalanan.
Sekarang ya, Ma.
Malah ditinggal sendirian sih?
Saya duluan ya, saya ada urusan.
Saya ada perlu, Bu.
Kerjaan saya tapi udah selesai semuanya.
Ini kan masih jam kerja.
Bisa.
saya lagi bercanda diri di tatelan
isi tempatmu lagi
tidak ada yang papa jago itu tetengah nih

Naya.
Tapi gimana caranya?
Loh, Mas Vero ke mana sih?
Masa dia ninggalin aku sih?
Bener-bener ya, gara-gara anak itu Mas Vero jadi ninggalin aku sendirian di sini.
Pakai kabur segala bikin repot aja.
Tante Naya, aku boleh pinjam gak HP-nya buat telepon?
Mau nelfon siapa?
Mau nelfon papa?
Jadi tadi Tante Naya izin pulang sekarang.
Diizinin sama Oma.
Papa boleh nggak bantuin Tante Naya?
Ya udah, coba kasih handphonenya ke Tante Naya.
Nggak usah, Pak.
Gak apa-apa, saya takutnya nanti Bu Ajeng malah marah.
Udah, kamu tenang aja. Saya bisa atasin itu kok. Kak?
Kamu kenapa? Nggak tahu nih, Ma.
Berat, berat rasanya, mah. Kamu pasti.
Pri, ya kamu tolong jemput saya ya.
Hati-hati di jalan ya.
Terima kasih, Pak.
Kamu masih kuat kan?
Iya, masih, Ma.
Tante boleh pulang sekarang.
Tuh kan Tante, aku bilang apa pasti boleh.
Iya, Tante terima kasih ya.
Tapi sekali lagi nggak boleh diulang seperti itu.
Iya Tante, maafin Aura ya.
Cuma niatan bantuin tante doang kok.
Tante pulang sekarang ya.
Soalnya tadi Bu Ati telpon, katanya di panti ada anak yang sakit.
Demam dan gak ada obatnya.
Makanya tante mau beli obat dulu.
Tante gak tahu, makanya tante mau bantuin Bu Ati dulu.
Kasian kalau dia harus ngurusin sendirian.
Semoga anak kita cepat sembuh ya.
Nanti Tante sampein.
Mau apa lagi sih kamu?
Kamu tahu nggak?
Tadi kamu udah bikin aku sama suami aku hampir bermasalah.
Kamu gak mau kan hal itu terjadi lagi?
Jangan bikin masalah sama aku.
Dan aku cuma mau kasih tahu sama kamu ya.
Aku bisa kasih tahu rahasia kamu ke adik kamu.
Jangan lakuin itu.
Aku akan jual perhiasan aku.
Tapi ingat ya.
Setelah itu kamu gak boleh ganggu hidup aku lagi.
Ya bolehlah.
Dia pulang ke panti ini.
Tasya yang diadopsi sama Pak Vero itu kan, Bu?
Baru aja beberapa hari yang lalu dia.
Sanji anaknya Pak Vero.
Padahal kemarin itu dia masih dirawat.
Di rumah sakit.
Mbak Naya ketemu sama Tasya.
Enggak, saya ketemu sama Pak Veronya.
Waktu nganterin Aura ke rumah sakit.
Nah, di sana ketemu Pak Vero.
Dia bilang dia sedang nunggu anaknya yang lagi sakit.
Ibu curiga deh, Nak.
Tasya itu ada masalah sama Pak Fairuz.
Makanya dia pulang ke panti.
Tadinya ibu itu mau bicara langsung.
Sama Pak Vero.
Kalau dia lagi ada di sini.
Atau gini, Bu.
Siapa tahu aja nanti.
Dengan begitu dia mau coba terbuka dan cerita.
Tasya lagi ada di kamar.
Kamar yang itu? Iya.
Aku
masih ada yang nunggu
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
masih ada yang nunggu
masih ada yang nunggu
Aku
Aku
masih ada yang nunggu
Aku
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
masih ada yang nunggu
masih ada yang nunggu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.